Kau durhaka pada gurumu.
Kau murid tidak berguna.
Kau yang mengambil kitab Brajamusti ini.
Dan kau pelajari sendiri.
Kau telah membuatku marah.
Segini saja kemampuan kalian.
Ternyata begini kelakuan para prajurit Pajajaran.
Ampunkan kami, Nyai.
Kami tidak menyangka ilmu kanuragan Nyai sangat tinggi.
Antarkan aku ke istana Pajajaran.
Aku ingin mengikuti pemilihan sayembara Senopati.
Apa kau baik-baik saja?
Apa yang terjadi sebenarnya, Raka?
Kita segera pergi dari sini.
Aku bisa mempelajari kitab Raja Musti itu.
Agar aku tidak tertandingi dan aku menjadi sakti mandraguna.
Untuk mengalahkan Kian Santang.
Dasar bocah jelek. Kau durhaka pada gurumu. Hah?
Murid tidak berguna. Ternyata kau yang mengambil kita.

Nyai yang paling pantas untuk mempelajari kitab itu.
Nyai adalah orang yang tahu.
Dan sakti mandraguna.
Tapi sekali lagi kau berbuat seperti ini.
Benar-benar kau akan aku habisi.
Nah, jadi gini ya, ibu-ibu, bapak-bapak semuanya, akang-akang.
Yang mengambil makanan itu bukan Prabu Amuk Marugul.
Tapi orang yang di sampingnya.
Jangan main hakim sendiri.
Tuh, udah kembali ke semula.
Ibu-ibu teh. Bercanda ibu-ibu, maksudnya bukan saudara yang di sampingnya.
Makanya ibu-ibu di sini jangan main hakim sendiri.
Daripada ini semuanya kena hukuman.
Lebih baik ibu-ibu, akang-akang semuanya.
Kalau ada yang membutuhkan apa-apa.
Perlu naon aja lah pokoknya mah.
Ibu-ibu bisa minta tolong pada Prabu Amuk Marugul.
Sok aja, bebas lah.
Mau disuruh apa pun ya.
Nanti saya laporkan pada Prabu Siliwangi.
Ya, pokoknya mah.
Jangan khawatir lah.
Pokokna mah lah.
Semuanya sama Prabu Amuk.
Ini kitab kedua Brajamusti.
Dulu Rangga Buana.
Pernah mempelajari kitab ini.
Kalau kita mau mempelajari jurus Brajamusti.
Kita harus mempelajari dari buku pertama dulu.
Dulu Rangga Buana.
Pernah mempelajari kitab ini.
Dan hampir tewas.
Karena hawa murninya tidak terkendali.
Aku
Aku akan menang.
Aku akan menangkapmu.
Kitab kedua ini tidak bisa kita pelajari tanpa bagian kitab pertama.
Kalau kita mempelajarinya tidak dengan kita pertama, bisa-bisa nyawa kita melayang.
Mahesa, sekarang aku tugaskan kau pergi ke istana Pajajaran.
Ambil kitab pertama.
Agar kita bisa mempelajarinya dengan benar.
Tunggu apa lagi?